Ini anak saya.
Saya balik aja, Mas, nggak jadi.
Mau cari kontrakan lain aja.
Eh, mau ke mana?
Kan ada saya yang jaga, nggak usah takut.
Jangan macem-macem ya, Mas. Lepasin.
Tenang dong sayang, kan saya cuma mau jagain kamu aja.
Lagian juga kita sebentar lagi juga sampai kok.
Lepas. Jangan, jangan dompet saya, dompet saya.
lepasin tas ya
Ikut gak?
Saya dan anak.
Saya kalau nggak ada bapak-bapak ini.
Oh iya, Bu.
Perkenalkan, nama saya.
Maaf, saya belum pernah lihat ibu sama anak ibu.
Kalau boleh tahu, ibu ini mau ke mana ya, Bu?
Saya dan anak saya mau cari kontrakan.
Saya mau bantuin.
Tapi ternyata rampok.
Uang saya diambil semua sama dia.
Sekarang saya nggak tahu.
Saya harus ke mana dan gimana?
Oh, jadi ibu ini mau nyari kontrakan.
Saudara saya punya kontrakan.
Tapi sudah ada yang nyewa, Bu.
Mungkin besok atau lusa.
Yang nyewa datang.
Kalau ibu mau, malam ini ibu bisa tidur di sana.
Saya mau, Pak.
Seenggaknya ada tempat yang aman untuk saya dan anak saya bermalam.
Untuk malam ini.
Nah, seperti ini, Bu.
Kondisi kontrakannya masih kosong.
Karena yang menyewa itu maunya kosongan, Bu.
Ya, alhamdulillah kok, Pak.
Ini udah lebih dari cukup untuk kami.
Nanti ibu sama anak ibu bisa istirahat di sini untuk sementara.
Kalau begitu saya pulang dulu, Bu, ya.
Kita kan belum sholat isya.
Biar Bunda beresin di sini.
Peninggalan kalung dari keluarga ayah kamu yang dititipkan.
Kamu lihat deh.
Di dalam kalung itu ada tulisan Allah.
Jadi nanti kalau Bening lagi ngerasa sedih, sepi, atau ketakutan,
Mending langsung pegang kalung ini, kamu dekat.
Sini Bunda pakein.
Jaga baik-baik ya.
Kalung ini jangan sampai hilang.
Karena ini satu-satunya barang yang menghubungkan kamu dengan keluarga ayahmu.
Sekarang tidur yuk.
Berdoa dulu loh sebelum tidur.
Udah nah, jangan takut dong.
Kan ada Bunda di sini.
Kan udah punya kalung ini.
Kamu pegang kalungnya, kamu dekap, terus kamu zikir biar hatinya tenang.
Sekarang Tante coba tidur lagi.
Capek ya, Nak?
Kamu duduk sini dulu ya.
Bunda kan masih harus cari kerja.
Dan itu muter-muter.
Pasti lumayan capek.
Apa kamu nungguin Bunda duduk di sini aja ya?
Tungguin aja Bunda di sini, nanti Bunda selesai cari kerja.
Bunda jemput lagi.
Kalau aku ajak, aku nggak tahu harus ke mana.
Aku gak mau Bening sampai kenapa-napa.
Sementara kalau di sini.
Aku juga takut ninggalin dia sendirian.
Ya Allah, kasih aku petunjukmu.
Aku yakin Allah akan menjaga Bening di sini.
Kamu di sini ya, tungguin Bunda sampai Bunda datang lagi ya.
Biar Bunda dapat kerja kan?
Tapi beneran jangan ke mana-mana ya, Nak.
Sebentar ya, Nak.
Semangat ya, Bu.
Banyak banget beras yang kebuang-buang.
yang bohon nemeritas